Hari kedua Idul Fitri menjadi momen liburan bagi warga di sekitar Bandung.
Lalu lintas menuju sejumlah lokasi wisata terpantau padat.
Kamis siang, pintu keluar tol Cilenyi sempat mengalami kemacetan hingga 5 km.
Sementara di jalur Nagrek, antrian kendaraan terjadi di sejumlah titik.
Di antaranya mulai dari Ranca Ekek sekitar Polsek Nagrek dan Cagak.
Dan bagaimana kondisi terkini arus lalu lintas di Rancaekek, Jawa Barat?
Kita langsung saja terhubung dengan korespondensi CNN Indonesia, Yogi Tujuliarto.
Selamat sore Yogi, bagaimana pantauan arus lalu lintas di tempat Anda melaporkan saat ini?
Baik Punca, memang sore ini atau hari kedua di Hari Raya Idul Fitri atau Lebaran.
Dijadikan momen yang paling baik untuk masyarakat.
Baik untuk berlibur bersama keluarga ataupun untuk mudik jarak dekat.
Nah, di tempat saya saat ini di sekitaran Rancaekek ini adalah ekor antrian sebenarnya.
Yang terjadi di wilayah jalur selatan ke arah Nagrek.
Kemacetan terjadi dari wilayah Rancaekrek.
Rancaekek maksud saya, menuju wilayah Nagreg.
Tepatnya di sekitar pos polisi atau Polsek Nagreg sampai ke wilayah Cagak Nagreg.
Berdasarkan Pak catatan dari gerbang tol Cilenyi,
Jumlah kendaraan yang keluar dari tol Cileunyi sampai pukul jam 1 tadi siang maksud saya.
Itu telah mencapai 17.000 kendaraan.
Dan didominasi oleh kendaraan yang berasal dari Jakarta dan Bandung.
Sementara jumlah kendaraan yang melintasi wilayah Cagak Nagrek atau Nagrek
Jalur selatan ini telah mencapai
Kendaraan, dominasi masih kendaraan roda 2. Sebagian besar kendaraan akan melintas dan akan menuju wilayah Garut dan Tasik.
Kemungkinan besar masyarakat akan menuju ke wilayah atau lokasi-lokasi wisata.
Di sekitar Garut dan Tasik dan juga untuk melakukan mudik jarak dekat. Punce.
Oke, Yogi, dari pantauan Anda, apakah kebanyakan yang masih melakukan mudik?
Atau justru lebih banyak masyarakat yang justru saat ini melintasi jalur di belakang Anda ini untuk berwisata?
Antara lain dari wilayah Bandung menuju Garut dan Tasikmalaya.
Tapi sebagian besar masyarakat yang tadi sempat kami tanya di jalan.
Bahwa mereka akan menuju wilayah wisata sekitar Garut, Punce.
Oke, baik, Yogi Tujuliarto, terima kasih atas laporan Anda.